Kami kembali sampaikan informasi tentang sidang kasus pembunuhan Wayan Mirna Salihin dengan terdakwa Jessica Kumala Wongso.
Hari ini sidang kembali dilanjutkan dengan agenda pemeriksaan saksi dari jaksa penuntut umum.
Ya, dan kami juga akan mengajak Anda untuk menyimak langsung jalannya sidang di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Itu juga berkaitan dengan saksi fakta.
Tapi kecuali nanti yang mulia akan memutuskan bahwa ahli ini tidak boleh sedikit pun mendasarkan keterangannya kepada saksi saksi fakta.
Kalau itu yang terjadi, kami siap untuk mengajukan ini.
Tetapi kan barang bukti yang akan diterangkan oleh ahli kan sudah disita oleh pejabat yang berwenang, dalam ini adalah penyidik.
Sehingga kan tidak ada pemalsuan barang bukti tentunya menurut pendapat majelis.
Karena yang akan dinilai adalah nanti dari forensik.
Adalah mengenai tentang barang bukti hasil apa itu?
Otopsi, hasil otopsi yang dituangkan dalam visum.
Begini yang mulia.
Kami sangat memahami, tetapi mohon dipertimbangkan.
Bahwa saksi ahli ini kan, ahli ini kan memeriksa barang bukti umpamanya.
Dan kita masih dalam proses membuktikan apakah barang bukti itu betul berbukti yang lehal.
Yang berasal dari sisa minuman bakar bukti yang asli.
Kita kan masih dalam proses ini.
Jadi kalau ternyata nanti yang diperiksa itu, kalau ahli itu kan hanya menerima barang.
Dia tidak tahu berasal dari mana barang ini.
Pokoknya diterima barang diperiksa.
Tapi kalau ternyata nanti dalam pemeriksaan saksi fakta.
Membuktikan bahwa barang itu bukan barang yang berasal dari barang yang sesungguhnya.
Ini kan menjadi batal juga yang mulia.
Jadi kita nggak bisa langsung pada saksi ahli.
Kalau ternyata kita buktikan dalam persidangan ini.
Bahwa yang diperiksa oleh Laprim itu sebenarnya bukan barang bukti aslinya.
Maka tentunya keterangan ahli ini menjadi nggak benar juga.
Jadi sebaiknya tetap harus juga kita.
Sebentar nanti kita kasih.
Apalagi begini yang mulia ya.
Di dalam keterangan ahli yang saya lihat ini.
Selalu juga menunjuk keterangan saksi-saksi.
Yang juga belum didengar di situ.
Tapi kalau kamu yang mulia memutuskan.
Saksi tidak boleh mengutip keterangan.
Dengan keterangan keterangan saksi yang ada.
Saya siap untuk dilanjutkan.
Izin yang mulia.
Pertama yang dipermasalahkan dari minggu lalu adalah.
Bukan yang bersianida.
Yang bersianida itu sudah sah.
Tidak ada dipermasalahkan lagi.
Ini hanya pembandingnya saja.
Yang kedua, pembanding itu sudah ada berita acara penuangannya.
itu yang kedua sudah ada berita acara penunggangannya
Dan yang ketiga.
Saksi-saksi fakta yang dipermasalahkan.
Itu sudah diperiksa semua.
Bukan saksi yang lain tidak ada.
Baik untuk cyanida atau pembanding.
Ada saksi Devi, ada saksi Johannes.
Itu sudah menjelaskan semuanya.
Jadi menurut kami.
Keberatan yang disampaikan penasihat hukum.
Tidak beralasan hukum.
Karena memang faktanya sudah diperiksa semua.
Saksi-saksi fakta yang nantinya ahli itu sudah bisa mengambilkan.

Kesimpulannya berdasarkan apa yang dia amati.
Pada saat pemeriksaan visum.
Itu yang mulia.
Jadi artinya tidak lagi saksi dari polisi.
Nugroho nggak ada lagi.
Kalau tidak ada nggak ada masalah.
Kami tidak keberatan. Sebentar, sebentar.
Oh, kalau nanti ada saksi fakta.
Sebentar, sebentar penasihat hukum.
Tadi ketua majelis sesungguhnya sudah menyatakan.
Setelah kami musyawarah.
Ya.
Jadi juga sudah dijelaskan tadi.
Bahwa kami pun tetap.
bahwa kaya pun tetap
Kita semua membutuhkan kesaksian daripada.
Polisi yang mengambil barang bukti di TKP.
Jadi kalau sudah ketua majelis menyatakan.
Itu keberatan saudara dicatat.
itu keberatan saudara dicatat
Sudah, jangan lagi ditambah terus ya.
Kami sangat paham itu.
Apa yang disampaikan penasihat hukum selalu mengacu kepada saya.

Daripada pakar-pakar itu nanti mau kita dengar dulu lah.

Saya kira.
Saya bukan.
Memimpin sidang ini kami.
Betul yang mulia, tapi persidangan ini.
Gak boleh begitu yang mulia.
Yang mulia kan kami memohon.
Tentu majelis yang memutuskan.
Di dalam saksi ahli itu.
Semuanya itu mengacu kepada keterangan saksi.
semuanya itu mengacu kepada keterangan saksi
itu persoalan ya
Itu persoalannya.
kami sudah berketetapan
bahwa ahli hari ini akan kita periksa
keberatan penyelesaian hukum kita catat
Kami sudah berketetapan bahwa ahli hari ini akan kita periksa.
Keberatan penasihat hukum kita catat.
Dan juga catatan kepada penuntut umum.
Untuk persidangan selanjutnya untuk menghadirkan saksi polisi.
Ya, demikian. Sidang kita lanjutkan.
demikian sidang kita lanjutkan
Keberatan kami dicatat, yang mulia.
Dr. Slamet Purnomo.
Siap. Saya tanyakan siapa nama Bapak?
Bapak Dr. Slamet Purnomo.
Saya panggil saksi ya.
Penyebutan persidangan ini.
Dr. Slamet Purnomo.
Jenis kelamin laki-laki.
Kewarganegaraan Indonesia.
Alamat Komplek Polri, Ragunan.
Jalan Ampera Raya, Jakarta Selatan.
Ada identitas yang bisa Cocok. Ada, Pak.
Ada CP.
yang hati sedih
orang yang semua
Kami persilakan penuntut umum maupun penasihat hukum untuk melihat CV dari ahli. Silakan duduk.
Ahli bertugas di mana?
Saya bertugas di Rumah Sakit Tingkat 1 Raden Said Soekarto, Kramat Jati. Kramat Jati.
Bertugas di rumah sakit.
Raden Said Sukanto Kramat Jati.
Tugas daripada ahli?
Di rumah sakit tersebut.
Apa yang dilakukan biasanya?
Adalah melakukan pemeriksaan-pemeriksaan.
Maupun korban hidup.
Yang dikirim oleh kepolisian.
Korban kejahatan maksud saya.
Atas tindakan yang dilakukan.
Itu berupa apa?
Semua hasil pemeriksaan kami.
Yang berkaitan dengan masalah pidana.
Kami tuangkan dalam visum et repertum.
Visum et repertum adalah?
Adalah hasil pemeriksaan dokter.
Atas barang bukti.
Berupa tubuh manusia.
Atau bagian-bagian tubuh manusia.
Apakah masih ingat ahli?
Tentang adanya jenazah.
Siap, masih ingat yang mulia.
Pada waktu itu apakah
Ahli yang mengadakan otopsi.
Atas jenazah tersebut.
Kami akan jelaskan.
Bahwa kami diminta oleh penyidik.
Untuk melakukan pemeriksaan.
Jenazah dan pengambilan.
Sampel untuk pemeriksaan.
Apakah itu termasuk?
Ruang lingkup dari otopsi?
Ruang otopsi itu lebih luas lagi.
Ruang lingkup otopsi lebih luas.
Ahli hanya untuk.
Untuk pemeriksaan toksikologi.
Yang diminta adalah lambung.
Isi lambung dari jenazah.
Waktu itu dilakukan kapan?
Kurang lebih kita kerjakan.
Kurang lebih sekitar jam 1 malam.
Apakah pada waktu mengerjakan sendiri?
Saya berdua dengan teman saya.
Daripada jenazah yang.
Diperiksa oleh.
itu sudah dalam keadaan
dalam wadah atau tabung atau gelas
Itu sudah dalam keadaan.
Dalam wadah atau tabung atau gelas.
Atau ikut serta ahli.
Isi tabung itu.
Secara bersamaan dengan dokter-dokter lain.
Ya, jadi kami bersama-sama dengan dokter lain.
Yaitu Dr. Arief Wahyono.
Beserta staf yang lain dari bagian forensik.
Rumah Sakit Raden Said Sukanto.
Kita mengambil lambungnya.
Kita membuka lambungnya.
Atau kita membuka perutnya.
Untuk mengambil lambung dari korban.
Kemudian.
untuk mengambil lambung dari korban
untuk mengambil lambung dari korban
diambil kemudian coba
Dilanjutkan ceritanya supaya runut.
Baik, jadi pada.
Malam itu sekitar jam 10.
Kami ditelepon oleh penyidik.
Diminta membantu melakukan.
Pemeriksaan jenazah dan.
Mengambil sampel untuk.
Kemudian datang jenazah sekitar jam 11.
Kemudian kami lakukan.
Itu adalah pemeriksaan di mana.
Jenazah hanya dibuka untuk.
Ada luka-luka dan sebagainya.
Kemudian setelah selesai.
Pemeriksaan luar kita lanjutkan dengan.
Isi lambung atau sampel.
Lambung tadi untuk toksikologi.
Kita sudah membuka perut, kita mengambil.
Sampel untuk hati.
Merupakan sampel yang cukup penting.
Atau penting juga untuk mendeteksi.
Kemudian setelah itu.
Setelah kita ambil.
Kita serahkan hasilnya setelah kita.
Masukkan ke dalam tabung.
Kita serahkan kepada pihak penyidik.
Kemudian urin satu lagi.
Uri dan empedu.
Itu setelah diperiksa?
Setelah kami lakukan pemeriksaan.
Setelah diambil. Setelah diambil.
Langsung diadakan pemeriksaan? Pemeriksaan.
Baru kita masukkan ke dalam.
Toples atau wadah.
Berupa toples yang kita kirim.
Atau kita diambil oleh pihak penyidik.
Kemudian dari penelitian.
Atau pemeriksaan ahli.
Apa yang diketemukan?
Jenazah itu pada waktu itu?
Pada lambung jenazah kita tidak buka.
Karena ini hanya untuk pemeriksaan.
Tapi kami lihat dari daerah luar.
Itu terlihat sekali bercak-bercak.
Yang seharusnya lambung itu berwarna putih.
Dalam arti kata tidak.
Terlalu putih, tapi.
Agak putih susu begitu.
Tapi ini berwarna kehitaman.
Terutama adalah di bagian bawahnya.
Tidak memeriksa isi dari lambung itu ya?
Sebagian dari isi lambung.
Itu untuk pemeriksaan.
Patologi anatomi untuk melihat.
Kerusakan apa yang terjadi.
Pada lambung melalui mikroskop.
Apa yang didapat?
Kami dapatkan bahwa lapisan.
Terluar atau lapisan dalam.
Yang disebut sebagai mukosa.
Itu sudah rusak, sudah mengalami.
Nekrose atau sudah mengalami.
Tahu akibat dari
Ya, itu diakibatkan oleh.
Zat-zat atau oleh benda.
Yang bersifat korosif.
Korosif itu artinya yang merusak.
Yang bisa merusak jaringan tubuh.
Apakah bisa disebutkan secara spesifik?
Pada waktu itu kita.
Belum bisa menyebutkan.
Zat-zat itu bisa berupa
Asam yang kuat.
Atau basa yang kuat.
Asam maupun basa yang kuat.
Menurut saya biasanya itu berupa.
Tapi pada waktu.
Apakah sudah bisa menyimpulkan?
Itu disebabkan oleh apa?
Jadi hanya melihat secara
Kasat mata melalui.
Bahwa ternyata lambung dari jenazah.
Sudah berubah warna.
Dan mengalami korosi.
Kemudian apa lagi?
Yang didapat dari pemeriksaan tersebut?
Pada waktu pemeriksaan.
Keluar, kami menemukan.
Bahwa jenazah sudah.
Jadi sudah diawetkan.
Dirias wajahnya dan sebagainya.
Sampai badan-badannya sudah diberi.
Bedak dan kami.
Melihat bahwa pada.
Bibirnya bagian dalam.
Terutama berwarna hitam.
Bibir bagian dalam berwarna hitam.
Bisa juga disebut sebagai korosif juga.
Tapi tidak sampai luka.